Dengan menggunakan alat pemotong besi, pemadam kebakaran Kabupaten Magelang
Berupaya mengeluarkan seorang sopir mobil box yang terjepit di kabin kendaraannya di Jalan Yogyakarta Magelang.
Di Desa Blondo, Kecamatan Mungkid, Kabupaten Magelang, Selasa siang.
Setelah 45 menit, korban tabrakan beruntun ini bisa dikeluarkan dan dibawa ke Rumah Sakit Merah Putih Kabupaten Magelang.
Kanit Gakum Satlantas Polres Magelang menyebut,
Tabrakan beruntun antara mobil box korban, truk box, dan minibus ini terjadi setelah truk box menabrak minibus yang sedang berhenti di pinggir jalan karena mengalami pecah ban.
Mobil korban yang melaju kencang dari belakang truk box tidak bisa menghindari truk box dan menghantam bagian belakang truk.
Kerasnya benturan membuat korban terjepit.
Pengemudi minibus dan truk dilaporkan selamat dan tidak terluka.
Kamera warga merekam kepanikan yang terjadi.
Ketika sebuah minibus terbakar di SPBU di Jalan Letda Sujono, Kota Medan, Selasa sore.
Api dapat dipadamkan oleh petugas SPBU dengan menggunakan alat pemadam api di SPBU.
Pemilik mobil mengaku api muncul dari bawah kendaraannya ketika ia sedang mengisi bahan bakar.
Dari pemeriksaan bagian mesin mobil, pemadam kebakaran menduga korsleting di pendingin mobil memicu kobaran api.
Tidak ada korban dalam peristiwa ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.